Kejadian ini. Ibu jangan sembarangan buang ya. Saya bisa tambahin tuh.
Sebenarnya teh saya tidak.
Ini kalau diterus menerus.
Bisa jadi masalah, Ibu.
Ibu bisa didenda besar.
Dan bisa dipenjara.
Saya teh tidak peduli.
Mau didenda kek, mau dipenjara kek.
Loh, kok ibu marah sama saya?
Saya tidak terima ya pegawai Komnas yang gadungan.
Sebelum saya teriakin maling, mau diteriakin maling?
Digebukin sekampung, mau sok atuh keluar.
Awas ya kalau balik deui.
Nya, bakal lapor ke polisi sia.
Tenang dulu, Bu.
Jangan marah begitu.
Ibu cantik-cantik udah cepet tua, Bu.
Pisan.
Ah.
Ibu jangan sembarangan nuduh ya.
Ini tanda pengenal saya, Bu.
Bu, saya ini ditelepon oleh teman-temannya Opi.
Tentang kesewenang-wenangan ibu terhadap Upi.
Bahkan mereka bersedia mengumpulkan tanda tangan.
Untuk minta bahwa Opi tidak jadi dikeluarkan.
Ini Bu, tanda buktinya Bu.
Ibu bisa dituntut atas kejadian ini.
Ibu jangan sembarangan buang ya.
Saya bisa tambahin tuduhan terhadap ibu.
saya tidak bisa
Saya tidak pernah.
Yang namanya memperlakukan keponakan saya.
Apalagi mengurungnya tidak pernah.
Makan dulu yuk.
Tapi makannya di luar aja.
Emang boleh keluar?
Udah gak apa-apa.
Pokoknya saya tidak percaya.
Sekarang juga saya pengen ketemu.
Ketemu sama si Upi, ketemuan.
Maksudnya tatap muka gitu?
Pokoknya saya mau ketemu dengan Upil.
Aduh, si Opi.
Buktinya saya tidak kurung, pan.
ada apa ya pak
Saya dari Komnas HAM, Upi.
Mendapat telepon dari teman-teman kamu.
Katanya kamu dikurung, disiksa.
Dan kamu dipaksa untuk dikeluarkan.
Dari sekolah kamu sama tante kamu.
Saya juga memegang bukti.
Petisi yang berisi menyatakan tanda tangan.
Kalau kamu itu benar-benar dikurung.
Dan dipaksa dikeluarkan dari sekolah.
Pak, maaf, tapi.
Ini semua nggak benar kok, Pak.
Saya. Malah saya senang banget bisa tinggal sama Tante Merry. Karena Tante Merry memperlakukan saya dengan baik di rumah.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Karena masih banyak urusan yang harus saya selesaikan.
Pergi cepet.
Tante teh mani lemes, kaki sampai gemeteran.
Aduh, nuhun pisan kamu teh sudah selamatin tante.
Udah ngebelain tante, udah ngelindungin tante.
Swear, swear pisan tante teh.
Nggak bakalan pindahin kamu sekolah.
Sok atuh kamu.
Kamu mau sekolah di mana saja boleh lah.
Aduh, duh Gusti.
Iya, Tante, makasih ya.
Jantung, jantung tante teh rek copot.
Ya udah tante sekarang tenang.
Yuk kita masuk yuk.
Kamu teh udah baik pisan. Aduh.
Kayaknya kita udah harus ucapin perpisahan sama Opi nih.
Soalnya bentar lagi kan udah mau pindah sekolah.
Gue nggak mau Opi keluar dari sekolah ini.
Iya, aku nggak setuju juga.
Gue juga nggak setuju.
Kenyataannya kayak begitu mau gimana lagi dong?
Gue juga kangen.
Aku seneng lihat kamu.
Alah, sekarang baru seneng-seneng.
Sahabat Pena.
Aduh, aduh.
Gimana? Jangan gini caranya dong kalau cemburu sama Teti.
Siapa yang cemburu?
Ini anak orang mati nih, tahu?
Apa sih? Jangan pegang-pegang dong.
Ya, kamu cemburu kan?
Ada pengumuman nih, dengar.
eh ini buat anak anak nih
Anak nih, besok.
aduh aduh aduh ini
Banci. Aduh, ini. Apaan sih?
Lo gak jadi pindah sekolah?
Peluk-peluk pintu. Nah,
Lu peluk pintu, nah.
Tati, kieu nya, saya teh mau bikin acara buka bersama.
Maghrib. Ya sekalian silaturahmi. Abis dah sudah kangen pisan, kita sosonoan kumaha? Ya.
Kudu pada dateng, sebarluaskan sama geng arisan, ya.
Oke, sok atuh. Dadah.
Aduh, ngalih ka mana ah?
Lelet pisan dipanggil teh.
Ada apa, Tante? Pasti ada berita penting ya?
Penting pisan. Saya ada tugas penting buat kalian berdua.
Kalian berdua teh pergi ke pasar belanjanya. Saya mau buka puasa sama teman-teman arisan.
Silaturahmi biasa, sudah kangen.
Aduh, gimana ya Tante ya? Dina tuh nggak biasa.